Dan kami sudah tersambung melalui telepon dengan Bripka Jerry Tumundo.
Kanit Reskrim Polsek Dimembe yang melakukan pemakaman jenazah COVID-19 yang sempat terlantar.
Selamat malam, Bung Jerry.
Ya, selamat malam Pak.
Baik, Bung Jerry, ketika Anda memakamkan jenazah pasien COVID-19 yang terlantar
Apa yang sebetulnya saat itu mendorong rasa kemanusiaan Anda untuk akhirnya berinisiatif?
Mau memakamkan ketika banyak orang tidak mau memakamkan sebetulnya.
Yang mendorong saya saat itu pertama, saya kasihan dengan jenazah ini yang sudah terlantar.
Lalu yang kedua, saya takut jangan sampai akibat jenazah ini lama-lama dikuburkan.
Bisa wabahnya bisa menjangkiti masyarakat yang lain.
Karena kan aturan itu SOP harus 4 jam setelah meninggal harus segera dimakamkan.
Sedangkan saat ini.
Sudah lewat dari 4 jam.
Sebetulnya seperti apa ceritanya itu, Bung Jerry, ketika banyak ataupun ada warga atau masyarakat di sekitar sana
Yang justru menelantarkan begitu atau menolak untuk memakamkan.
Seperti apa informasi atau cerita yang Anda dapat langsung dari lokasinya saat itu?
Ya, saat itu di lokasi, di mana kami sebagai aparat kepolisian bersama dengan pemerintah desa sudah berada di lokasi.
Menunggu jenazah ini tiba.
Dengan harapan kami menunggu, kami hanya sebagai kepolisian, saya sebagai anggota kepolisian hanya untuk mengamankan, untuk memantau.
Dan untuk petugas yang menurunkan jenazah itu sudah disiapkan dari pihak rumah sakit dengan menggunakan APD.
Namun saat mereka tiba, ternyata dalam ambulans itu hanya ada seorang sopir.
Dan untuk petugas menggunakan APD itu tidak ada sama sekali.
Dan Anda menguburkan tentu menggunakan APD lengkap ya?
Saat itu ya?
Ya, karena saat itu tidak ada yang siap untuk menguburkan.
Dari pihak jurubicara COVID-19 datang membawa APD sebanyak 15.
Untuk para sukarelawan itu tidak ada.
Ya, ini sebagai bentuk edukasi juga kepada masyarakat.
Ketika Anda memakamkan itu, menguburkan itu, apakah kemudian tidak ada rasa takut seperti mungkin banyak orang yang ada di sana?
Atau kekhawatiran atau bagaimana?
Ya, memang saat itu saya merasa was-was dan juga merasa takut.
Tapi saya kasihan melihat jenazah masih berada di ambulans.
Belum ada yang menurunkan, sedangkan waktu sudah sekitar 2 jam setengah dia berada di lokasi.
Oke, jadi memang murni panggilan rasa kemanusiaan ya.
Bahwa kemudian aksi Anda ini menginspirasi banyak orang.
Atau mungkin juga diapresiasi oleh Kapolri begitu.
Ya, tanggapan saya dengan saya diberikan apresiasi oleh Bapak Kapolri.
Saya merasa senang.
Saya merasa bangga, terharu.
Dan saya mengucapkan banyak terima kasih kepada pimpinan Polri.
Dalam hal ini Bapak Kapolri.
Bapak Kapolda Sulawesi Utara.
Ibu Kapolres Minahasa Utara yang sudah memberikan apresiasi kepada saya.
Dan telah membantu saya.
Menyiapkan segala kebutuhan saya.
Selama saya isolasi mandiri di rumah saya.
Dan ada penghargaan ya.
Berupa kesempatan belajar di sekolah inspektur polisi.
Benar begitu ya?
Itu bagaimana Anda menyikapi penghargaan ini?
Kemudian yang Anda tidak pernah terfikirkan sebelumnya.
Itu seperti apa?
Saya kaget, sangat kaget dan merasa percaya, antara percaya dan tidak percaya. Namun ya saya.
nah saat itu saya kaget
sangat kaget dan merasa percaya
Itu dan.

Saya akan mempersiapkan fisik saya sejak saat ini.
Sampai dengan tahun depan agar supaya saya bisa mengikuti sekolah tersebut dengan baik.
Dan ke depan nanti saya bisa menjadi seorang polisi.
Yang bertugas mengayomi, melayani dan melindungi masyarakat.
Dan selalu menunjukkan hal yang terbaik.
Majunya institusi kepolisian.
Agak mundur lagi nih Bung Jerry.
Jadi untuk jenazah yang dimakamkan beberapa hari lalu itu Anda sebetulnya tidak kenal secara personal ya?
Kalau jenazah yang dikuburkan itu saya kenal.
Karena jenazah itu merupakan jemaat saya.
Di mana saya selaku penatua.
Jadi jenazah itu merupakan anggota jemaat saya.
Jadi seperti apa kemudian respon dari warga sekitar atau mungkin pihak keluarga bagaimana?
dari pihak keluarga
dari pihak keluarga
Orang jenazah ini.
Mereka mengucapkan juga terima kasih kepada saya.
Karena sudah membantu keluarga untuk memakamkan.
Ibu mereka ini.
Terima kasih banyak Bribka Jerry Tumundo.
Mudah-mudahan aksi Anda ini terus dicontoh oleh sejumlah masyarakat kita.
Karena masih banyak juga fenomena yang kemudian menolak untuk memakamkan jenazah pasien COVID-19.
Terima kasih banyak Bribka Jerry Tumundo.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.
terima kasih banyak